Sebagian wilayah Indonesia kini mengalami curah hujan sangat tinggi.
Tidak hanya bahaya banjir yang ada di depan mata.
Penyebaran penyakit menular pun semakin menghantui.
Menurut pakar kesehatan masyarakat Universitas Indonesia Pandu Riono,
Paparan sinar matahari yang rendah, hujan, serta angin kencang.
Dikhawatirkan membuat imunitas tubuh menurun.
Dan mempercepat penyebaran penyakit menular.
Seperti influenza, diare, hingga demam berdarah.
Hal ini ternyata berbeda dengan penyebaran COVID-19.
Menurut Pandu, penyebaran COVID-19 amat ditentukan oleh
Mobility Index, serta kepatuhan protokol kesehatan.
Musim hujan ini meningkatkan kejadian penyakit tertentu.
Bisa kalau kena COVID gitu kan, mungkin bisa lebih buruk.
Tapi COVID itu tidak tergantung musim.
Tergantung aktivitas manusia.
Kalau manusia itu berinteraksi, ya itu.
Juga mengeluarkan pernyataan serupa.
Pada beberapa jurnalnya, belum ada bukti ilmiah.
Perubahan iklim memiliki kaitan erat pada penyebaran COVID-19.
Di musim hujan seperti saat ini,
Satgas COVID-19 justru khawatir.
Akan timbulnya klaster pengungsi banjir.
Kondisi pengungsian yang padat dan abai protokol kesehatan.
Membuat golongan ini rentan dan mudah terinfeksi.
Bagi masyarakat, apabila memungkinkan,
Agar dapat menghindari lokasi pengungsian di tenda.
Jika tidak terpaksa.
Selain itu, manfaatkan tempat-tempat penginapan.
Yang terdekat sebagai lokasi pengungsian.
Wiku berharap pemerintah daerah mampu menyiapkan.
Masker cadangan, hand sanitizer, alat makan perorangan,
Serta petugas kesehatan yang terus bersiaga di lokasi pengungsian.
Dan tidak ketinggalan, wilayah pengungsian harus memperhatikan.